Memantau situasi terkini di Tol Cileunyi di Kabupaten Bandung, sudah ada Nanda Aprilia. Nanda,
Seperti apa situasi terkini di Tol Cileunyi, Bandung, Nanda?
Mercy, semakin siang kami memantau di gerbang tol Cileunyi semakin padat.
Baik dari arah kendaraan yang hendak keluar gerbang tol Cilenyi.
Maupun kendaraan-kendaraan yang hendak masuk melalui gerbang tol Cilenyi.
Juru kamera Kompas TV Bimo Wicaksana akan menggambarkan kepada Anda.
Lebih dulu, Mercy dan juga saudara, ini merupakan gambaran arus lalu lintas.
Yakni kendaraan-kendaraan dari arah atau kendaraan yang menggunakan.
Akses Cisumdawu, tol Cisumdawu, hendak keluar tol Cilenyi.
Menuju ke arah Cibiru, Jatinangor, Garut, Tasikmalaya.
Nah, situasi ini sebenarnya kami memantau sudah terjadi kepadatan atau antrian ini.
Sejak sekitar pukul 1 siang tadi.
Artinya memang situasi kepadatan ini juga tampak untuk kendaraan-kendaraan.
Yang memang hendak keluar melalui tol Cilenyi.
Nah, untuk sisi lainnya, Mercy dan juga saudara, kami akan gambarkan bagaimana.
Situasi arus balik yang tentu ini menjadi perhatian juga untuk saat ini.
Situasinya sudah berbeda dari 2 hari yang lalu.
Artinya untuk siang hari ini menginjak hari keempat setelah Lebaran sendiri.
Sudah tampak adanya kepadatan kendaraan-kendaraan yang hendak.
Meninggalkan Garut, Tasikmalaya, Cibiru, Jatinangor dan juga sekitarnya.
Menggunakan gerbang atau tol Cilenyi menuju ke arah Bandung.
Ataupun juga kendaraan-kendaraan yang hendak melintas menggunakan akses tol Cisumdawu.
Nah, gambaran untuk saat ini, Mercy dan juga saudara.
Ini merupakan akses jalan adanya antrian yang memang cukup panjang.
Ini merupakan kendaraan-kendaraan yang memang berasal dari wilayah Garut.
Memang tadi kami memantau sebenarnya untuk antrian kendaraan ini.
Baik dari arah Garut dan juga Tasikmalaya khususnya.
Sudah terjadi sejak tadi siang, sekitar pukul 12 siang tadi.
Bahkan kami melihat jumlah kendaraan ini semakin padat.
Nah, beberapa skema yang juga disiapkan.
Ataupun dari pihak pengelola tol di sini yakni Jasa Marga.
Adalah dengan melakukan berbagai antisipasi.
Seperti halnya mengerahkan mobile reader.
Di sini ada sebanyak 3 mobile reader.
Artinya memang sistem jemput bola.
Yang di mana tentu dengan sistem jemput bola ini.
Dapat mempermudah kendaraan untuk sesegera mungkin melintas gerbang tol.
Dan tidak adanya antrian atau mengurangi antrian yang cukup panjang.
Kemudian 7 gerbang tol.
Khususnya bagi kendaraan-kendaraan yang memang hendak masuk.
Melalui gerbang tol Cilenyi menuju ke arah Bandung, Jakarta.

Karena menurut prediksi dari pihak kepolisian.
Bahwa prediksi puncak balik.
Ini akan terjadi sejak hari Sabtu, Minggu, dan juga Senin.
Di mana puncaknya sendiri ini diprediksi akan terjadi pada Minggu malam.
Nah, ini sebenarnya kalau menurut pantauan kami di sini.
Semakin siang menuju ke sore semakin padat.
Artinya memang banyak masyarakat atau pengendara.
Memang memilih untuk melakukan perjalanan dari siang hari menuju ke sore hari.
Tentu beberapa faktor itu juga dipertimbangkan.
Seperti cuaca dan lain sebagainya.
Untuk jalur arteri sendiri di titik jalur selatan ini.
Seperti halnya untuk dari arah Garut, Tasikmalaya menuju ke Bandung.
Itu sudah lebih dari ribuan kendaraan di sini.
Ada sebanyak 53 ribu kendaraan terhitung.
Kemudian kalau sebaliknya dari area Bandung menuju Garut dan juga Tasikmalaya.
Artinya angka-angka ini akan diprediksi terus meningkat.
Mengingat hari ini masuk dalam puncak arus balik sendiri.
Salah satunya tadi dari pihak pengelola tol sendiri.
Mengerahkan MR atau mobile reader di sini.
Untuk mengantisipasi antrian atau kepadatan.
Yang mengular cukup panjang di gerbang tol Cilenyi.
Terima kasih Nanda Aprilia, jurnalis Kompas TV.